Yang ada tompelnya di pipi itu.
Tak bertanggung jawab kau, Pur.
Udah siang, Bang.
Ya, ini juga udah bangun.
Utang kita kan banyak.
Hei tukang ojek.
Horas Bang Patar.
Kau makan semua.
Biar aku yang bayar.
Lagi dapat banyak rezeki nih.
Jangan orang doang dibayarin.
Utang juga bayar dong.
Kau tinggal sebut berapa utangku.
Biar aku bayar.
Nasi uduk 15.
Nggak usah kau sebut satu-satu.
Nih, aku bayar.
Utangnya bukan 50 ribu.
Cepetan dong.
Biar lambat asal selamat.
Itu peribahasa udah kuno.
Bukannya lupa ngasih gula.
Kalau lo nggak suka,
Ribu, Bang.
Siapa yang nipu kau?
Kau minta tanah.
Aku kasih tanah.
Kecuali kau minta tanah.
Aku kasih cabai.
Baru itu namanya aku penipu.
Tapi sertifikatnya palsu.
Mana aku tahu itu sertifikat palsu atau asli.
Begini sajalah Pak Amran.
Itu kok bisa ya?
Mau ke depan.
Kalau ke belakang pasti saya jalannya mundur.
Pak Sofyan bisa bercanda juga.
Bentar, bentar. Ya.
Bang Ojak.
Ya, belum naik.
Udah naik tadi.
Kok kopi satu.
Kenapa kau, Tis?
Kok sedih kau?
Saya baru mau tanya sama Tisna.
Tunggu ya, gue mau datengin lu sama polisi.
Mak, kau mau mendatangkan polisi untuk menangkap aku?
Kau pikir aku takut?
Datangkan polisi kemari, aku tak takut.
Bang Patar, bener.
Bang Patar gak takut sama polisi?
Ya takut lah.
Dikirain teh bener.
Pak Sopyan, maaf saya baru keluar, kagak ada recehan.
Pur, lu ada 10 ribuan dua nggak?
Adanya cuma satu.
Kasih dulu dah.
Itu uang dari Bunga, katanya dari Bapak.
Amran.
Buat apa kau telepon-telepon aku lagi?
Kau dengar, Pamran?
Jangankan kau datangkan satu polisi untuk menangkap aku.
Kau datangkan sekarang 1.000 polisi.
Aku tak takut, tak gentar.
Kalau begitu gue bawain 1.000 polisi.
Datangkan, bawa kemari.
Aku tunggu di warung Empok Mumum.
Kok bawa-bawa saya sih?
Tak terbayang oleh aku.
Beratnya badan kau.
Maaf, Bang Patar.
Itu kata bapak kau lagi.
Bukan, itu mah kata saya.
Pok, kopi berapa?
Biar aku yang bayar. Aku traktir kau.
Kalau gitu tambah tempe 5 ya.
Mau ke mana, Be?
Rumah Tati kan di sana.
Kok Babe ke sini?
Biar gua narik ya.
Mas, kalau buru-buru naik ojek saya aja.
Tuh di atas, di lipetan terpal.
Nih Be, kopinya.
Lah, siapa yang minta kopi?
Babe kan setiap ke sini minta dibikinin kopi.
Makanya sebelum Babe minta, Tati bikinin.
Tapi ini nggak kayak biasanya.
Gue datang kemari, aduh.
Mau minta obat sariawan.
Ya udah, Opi juga kagak apa-apa dah.
Gua kagak percaya Bang Patar berani nantangin polisi.
Kata bapak saya, orang yang suka bohong itu suka nggak jujur.
Lo yakin itu kata bapak lo?
Dia aja, Pak.
Gak mau kau?
Bapak mau diantar ke mana?
Alamat rumahnya lupa aku.
Mungkin kau tahu rumahnya Patar Siregar?
Kenapa? Kenal kalian?